Di Indonesia yang mungkin masih ada daerah yang belum dialiri listrik.
Dulu hal ini juga terjadi di Desa Gunung Sawur, Lumajang, tidak ada listrik.
Ya, namun sekarang ini desa di kaki Gunung Semeru ini tidak gelap lagi.
Semua berkat teknologi mikrohidro yang digagas warga desa Gunung Saur sendiri.
Anak-anak, sekarang sudah malam, waktunya belajar.
Ini lampunya sudah dinyalakan sama Ibu. Ya, Bu.
Dulu, listrik merupakan barang langka bagi warga Gunung Sawur, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Jika malam tiba, anak-anak belajar dengan lampu minyak.
Namun sejak tahun 1992, kondisi berubah.
Warga telah mendapat aliran listrik dan bisa menyalakan lampu.
Semua berkat Sucipto, warga Desa Gunung Sawur yang menciptakan pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Memanfaatkan aliran Sungai Besuk Semut, Sarjana Teknik Mesin Institut Keguruan dan Ilmu Pendidikan Malang ini menciptakan terobosan agar desanya tidak lagi gelap.
Sungai bagi warga Desa Gunung Sawu ternyata tidak hanya sebagai sumber air saja.
Namun dari aliran Gunung Semeru ini, Sungai Besuk Semut bisa diolah menjadi aliran listrik.
Dan ternyata hasilnya melalui alat mikrohidroturbin closed flow ini.
Akhirnya ratusan rumah warga Desa Gunung Sawur.
Bisa mendapatkan penerangan.
Sucipto memiliki berbagai macam turbin.
Yang paling kecil berdiameter 6 cm hingga diameter 40 cm.
Pembangkit listrik Sucipto di Gunung Sawur sendiri bertipe C4.
Kategori J4 adalah kode turbin buatan Sucipto.
Sedangkan angka 24 merupakan diameter turbin 24 cm.
Generator ini berkapasitas 20 kV ampere.
Dan bisa menghasilkan daya listrik mencapai 20.000 kW untuk mengaliri 120 rumah di Gunung Sawur.
Awalnya, Sucipto membuat sendiri pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Kini, Sucipto bisa membuka lapangan pekerjaan untuk warga Gunung Sawur.
Warga diberdayakan untuk memotong material plat logam hingga perakitan turbin pembangkit mikrohidro.
Desanya dialiri listrik.
Adanya listrik di Gunung Sawur merupakan cita-cita Sucipto.
Walaupun sudah ada listrik dari PLN, Sucipto yakin pembangkit listrik tenaga mikrohidro tidak akan ditinggalkan.
Keunggulan mikrohidro di antaranya ramah lingkungan, energi yang dapat diperbarui, dan biaya pengoperasian yang murah.
Mikrohidro itu adalah air ya, pendorongnya.
Jadi bukan bahan bakar.
Ini saya yakin sampai kapan pun, bahkan ke depan ini akan menjadi energi masa depan.
Karena tidak memerlukan bahan bakar.
Dan bahan bakar itu sendiri dari hari ke hari ini selalu kadang-kadang langka, terjadi kelangkaan, harganya semakin melambung naik.
Kami punya potensi di tempat kami.
Kami punya potensi di tempat kami.
Yang bisa kita ubah menjadi tenaga listrik.

Kini sudah ada ratusan rumah di Gunung Sawur menggunakan listrik tenaga mikrohidro.
Warga puas karena listrik mikrohidro lebih murah.
Listrik mikrohidro dijual Rp300 per kilowatt per jam.
Sedangkan listrik PLN dijual Rp605 per kilowatt per jam.
Lebih murah dari PLN.
Mikro itu kan
Kalau PLN itu bisa.

Namun ada warga yang memasang mikrohidro sekaligus listrik PLN.
Ini sekedar antisipasi jika terjadi gangguan.
ini segedar antisipasi jika terjadi gangguan
Kendalanya kalau hujan itu banjir, sampah itu nyumpat di aliran airnya ke mikrohidro itu.
Jadi bisa padam, tapi padamnya sekitar 5 menit.
Pembangkit listrik tenaga mikrohidro milik Sucipto tidak hanya digunakan warga Desa Gunung Sawur.
Hingga saat ini, sudah ada 165 pembangkit buatan Sucipto yang tersebar di Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, hingga Papua.
Berkat kiprahnya pada teknologi mikrohidro, Sucipto banyak meraih penghargaan.
Di antaranya penghargaan dari Gubernur Jawa Timur pada penganugerahan inovasi teknologi tingkat Jawa Timur 2020.
Dan penghargaan Energi Prakarsa dari Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral tahun 2020.
Gelap yang dirasakan Sucipto ketika kecil tidak dirasakan anak-anak desa Gunung Sawur sekarang.
Dengan adanya teknologi mikrohidro ini, akhirnya warga desa Gunung Sahur tidak lagi takut akan kegelapan.
Seperti halnya anak-anak ini yang senang sekali bermain pada malam hari.
Yang istimewanya teknologi ini dibuat sendiri oleh warga Desa Gunung Sawur.
Yang menandakan bahwa warga desa tidak ketinggalan dengan yang lain.
Dan tentunya ini membuktikan bahwa Indonesia bisa.
Gita Gowinda, Lumajang.
Ikut main ya, boleh ya?